Dan cuma Krishna dan keluarganya saja yang tidak kena wabah.
Kalau kalian nggak percaya,
Kalian bisa buktikan malam ini.
Kedua siluman itu sudah saya tangkap.
Datanglah malam ini ke hutan.
Karena malam ini.
Bulan purnama akan muncul.
Dan kalian bisa melihat.
Dengan kepala dan mata kalian sendiri.
Mereka akan berubah menjadi ular.
Krishna, Krishna, bangun, bangun, nak.
Aku mimpi buruk, Paman.
Aku melihat istriku dibunuh orang.
Dukun itu berhasil menangkap aku dan Dinta lagi.
Ya ampun, Dinta masih pingsan.
Aduh, ikatan ini kuat sekali. Aku nggak bisa bebasin diri aku.
Ih.
Ibu ada di sini.
Krisna, ibu dengar dari orang-orang di sini.
Kalau di desa kamu ini terkena.
Wabah penyakit kulit, nak.
Iya memang, Bu.
Tapi ibu nggak perlu khawatir.
Krisna nggak kena, Bu.
Walaupun banyak warga desa sini.
Yang menjadi korban.
tapi ibu juga punya capai oiga
Sana ada dukun.
Sangat manjur. Bukan cuma.
Mau memperlihatkannya pada penduduk kampung.
Kan? Iya. Siluman.
Manusia. Padahal dia bukan benar-benar manusia. Dia dan adiknya adalah sepasang siluman ular ganas.
Yang sangat berbahaya bagi penduduk desa ini. Ibu ngapain berdiri di sini? Syukurlah, Krisna.
Barusan ibu dengar dari seorang bapak, katanya di hutan dukun itu menangkap siluman. Katanya siluman.
Itu istri kamu, Nak, Lintang dan Dinta. Lintang dan Dinta? Iya. Ini pasti ulah si dukun sialan itu.
Aku harus ke sana, Bu. Krisna, Krisna mau ke mana? Tunggu, Nak.
Itu sebenarnya. Sebentar lagi semua orang akan tahu siapa kalian sebenarnya. Ya ampun, celaka. Aku lupa.
Malam ini adalah malam bulan purnama. Tepat tengah malam nanti, aku dan Dinta akan berubah.
Jadi ular. Dukun itu pasti sengaja menggunakan kesempatan ini buat menjebak kami.
Ya Tuhan, seluruh penduduk desa datang ke tempat ini.
Apa yang kamu lakukan?
Mengurung mereka di dalam kerangkeng seperti itu?
Kamu pikir mereka binatang?
Memang mereka binatang.
Dan sebentar lagi akan berubah menjadi binatang.
Jangan ngomong sembarangan.
Aku tidak akan melepaskan ular-ular itu.
Istriku bukan ular.
Tidak akan menang melawan aku.
Ganggu saja. Ah, datang lagi gue deh.
Dasar. Jangan aja. Hei!
Aku tidak akan membiarkan kau merusak rencanaku.
Malam ini seluruh penduduk harus tahu bahwa istrimu itu memang betul-betul ular.
kau sudah bisa jadi umurku
Terus. Kresna!
Krishna!
aku sudah menang przepontang ini
kemudian sel trained kamu
Ibu. Bu.
Di sini, Bu.
Aku di sini.
Isna, Masya Allah, mulut kamu berdarah, Nak.
Tolong aku lepaskan.
Saya.
Ikatan tali ini, Bu.
Aku harus menolong istriku.
Kamu gak usah pikirin orang lain dulu, nak.
Pikirin keselamatan kamu sendiri. Ya.
Keselamatan istriku jauh lebih penting.
Aku harus menolong.
Aku harus menolong istriku.
Istriku dalam bahaya, Bu.
Sebentar lagi waktunya akan tiba.
Tepat pada saat bulan purnama penuh.
Kedua tawanan kita itu akan berubah menjadi sepasang ular putih dan hijau.
Apa yang harus aku lakukan?
Aku harus berdoa pada Ratu Ular.
Cuma beliau yang sanggup menolongku.
Ratu Ular, aku mohon datanglah.
Aku mohon datanglah, Ratu.
Dalam beberapa
Tolonglah kami, Ratu. Sosok mereka akan berubah menjadi ular.
Ratu Ular, aku mohon datanglah.
Dinta, Dinta, bertahanlah Dinta.
Bertahanlah sebentar lagi.
Ratu Ular pasti menolong kita.
Suamiku. Istriku. Enggak. Enggak. Suamiku nggak boleh ngelihat hal ini. Istriku.
Ya.
Aku